Bupati Pemalang Junaidi bersama istri Irna Setiawati.
Masih dalam masa karantina atau isolasi di Rumah Sakit Dr. Asari Pemalang.
Selama karantina, Bupati mengirimkan sebuah video yang diunggah di media sosial.
Menurut Bupati Junaidi, setelah menjalani pemeriksaan baik rapid dan swab,
Dirinya dinyatakan terjangkit COVID-19.
Dia dan istri meminta doa kepada seluruh masyarakat untuk kesembuhan.
Bupati meminta agar masyarakat mematuhi protokol kesehatan.
Untuk membendung penyebaran COVID-19.
Mohon doanya kepada seluruh warga masyarakat Kabupaten Pemalang.
Karena saya setelah melakukan rapid test di swab.
Menghasilkan terkonfirmasi positif.
Maka dari itu, kami mengajak, menghimbau kepada seluruh warga masyarakat Kabupaten Malang.
Untuk tetap patuh kepada protokol kesehatan.
Jaga jarak. New normal bukan berarti semuanya sudah normal.
Roda pemerintahan di Pemalang tetap berjalan seperti biasa.
Untuk sementara waktu, pemerintahan Kabupaten Pemalang dikendalikan oleh Wakil Bupati Pemalang, Martono.
Untuk penyelenggaraan pemerintahan tentu berjalan terus.
Tidak ada kendala, kita memastikan.
Jajaran di bawahnya memastikan bahwa pelayanan dan penyelenggaraan pemerintahan berjalan sebagaimana mestinya.
Tentu akan ada penyesuaian-penyesuaian, ya.
Dan pembatasan beberapa penyesuaian dan pembatasan kegiatan.
Yang tentu melibatkan beliau tentu akan kita jadwalkan ulang.
Untuk karena beliau sedang melakukan karantina.
Satuan tugas mencatat saat ini jumlah positif COVID-19 di Pemalang sebanyak 77 orang.
Imam Suripto, Pemalang, Jawa Tengah.